Bersama keluarga. Berbeda dengan Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD, pada momentum Idul Fitri 1444 Hijriah, Mahfud MD justru berorasi. Proklamasi, pernyataan juga sama. Selamat Idul Fitri 1444 Hijriah. Antara orang mukmin, orang muslim, orang Quraisy, orang Yasrib yang berbeda-beda. Berlebaran bersama Menko Polhukam Mahfud MD dan Menko Polhukam hari pertama Idul Fitri menghabiskan setengah harinya dengan mengisi orasi ilmiah di Pondok Pesantren Nurul Jadid. Wa man tabi'ahum, dan seluruh yang berbeda-beda itu falah menyatakan merdeka bersatu.
Dan seperti apa pandangan politik Menko Polhukam terakhir 2024?
Lebih dari satu jam, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan,
Mahfud MD memberikan orasi ilmiah yang secara garis besar berisi tentang menjaga konstitusi dan kerukunan antar umat di Indonesia.
Sebelumnya, Mahfud MD memimpin khutbah Idul Fitri di Masjid Nurul Jadid.
Beginilah gaya Menko Polhukam membuka Hari Raya Idul Fitri.
Saya berkesempatan untuk bersilaturahmi di sela kesibukan Menko Polhukam sembari berbincang santai dengan materi yang lumayan berat.
Mulai dari soal pilihan lokasi sholat Id hingga pinangan dari sejumlah kandidat Capres 2024. Assalamualaikum Pak Mahfud.
Salam Eka, apa kabar? Mohon maaf lahir dan batin, Pak Mahfud. Lahir batin ya. Alhamdulillah, akhirnya
Saya bisa bertemu dengan sosok yang paling populer di 2023 ini.
Pak Mahfud sedang silaturahmi, kemudian pada saat Idul Fitri juga masih tetap bekerja ya Pak?
Iya, sambil bekerja sambil beribadah.
Itu kan filosofinya agama itu bekerja itu ya beribadah.
Beribadah itu harus juga sambil bekerja.
Ada sejarah mungkin Pak di pondok pesantren ini bagi Bapak?
Atau dengan kiai?
Ya, saya kenal terutama saya pertama dulu kenalnya dengan Kiai Wahid.
Wahid Zaini sama-sama ngelola perguruan tinggi.
Sering ketemu rapat, lalu sering diskusi.
Sesudah itu dengan Kiai Zuhri, dengan Kiai Haq, dengan Rahamed itu teman teman DPR dulu.
Dan memang sebelum itu saya sering ke sini.
Sering juga apa namanya ceramah-ceramah gitu ya.
Sambil belajar ya ceramah tentang situasi politik, sosial, ekonomi gitu.
Sekarang kita bicara tentang 2024 nih Pak.
Nah, 2024 ini kan nama Pak Mahfud cukup populer dan banyak disandingkan dengan calon presiden di 2024.
Bahkan ada juga pernyataan yang mengatakan Pak Mahfud ini adalah kuda hitam Cawapres 2024.
Bagaimana Bapak menanggapi hal itu?
Saya bukan kuda.
Tapi kalau anu ya.
Saya senang menikmati berita itu.
Bukan senang karena saya orangnya yang digadang-gadang.
Tapi saya senang membaca-baca berita-berita politik.
Nah, oleh sebab itu berita tentang saya itu saya anggap bagian dari berita.
Di mana menjadi ukuran dari berkembangnya demokrasi.
Karena dulu sebelum reformasi kan orang tidak mudah menyebut orang.
Orang populer sekalipun dulu kalau tidak disetujui oleh pemerintah.
Sekarang setiap orang bisa mengusulkan orang.
Dan alhamdulillah lah bahwa itu bisa terjadi di era sekarang.
Demokrasi kita tuh segi-segi kemajuannya banyak.
Satu, pemilunya lebih bebas, kan?
Kemudian ada Mahkamah Konstitusi.
Lalu sekarang orang bisa mencalonkan diri dan boleh dicalonkan oleh orang lain.
Berdasar selera publik.
Ada agenda tertentu tidak?
Atau ada agenda utama yang akan segera diselesaikan pasca Idul Fitri ini?
Mungkin terkait dengan rancangan undang-undang perampasan harta koruptor, Pak?
Jadi begini, yang jadi isu agak krusial itu kan rancangan undang-undang perampasan aset.
Dalam tindak pidana.
Nah, sebelum libur kemarin untuk tingkat menteri.
Tapi kemudian akan diajukan ke presiden untuk ditandatangani.
Sehingga mungkin ya paling lama di bulan Mei ya.
Itu sudah dikirim ke DPR.
Mudah-mudahan paling lambat minggu pertama lah sudah bisa dikirim ke DPR untuk.
Itu penting, Mbak. Undang-undang perampasan aset itu apa sih?
Undang-undang perampasan aset itu merampas aset orang yang terlibat tindak pidana.
Sebelum vonisnya jatuh untuk menyelamatkan kekayaan negara.
Atau ada hasil tindak pidana tapi orangnya tidak ada.
Selama ini kan sering ya orang melakukan tindak pidana, hartanya banyak lalu lari.
Tidak bisa diambil kalau belum ada undang perampasan aset.
Karena undang-undang yang sekarang itu aset itu baru bisa diambil sesudah diadili.
Nah, undang-undang perampasan aset itu begitu dia terlibat tindak pidana, ambil dulu.
Saya itu sekarang ngurus 111 triliun kekayaan negara yang karena tidak ada undang-undang perampasan aset.
Ya kocar-kacir ke mana-mana.
Itu hutang kepada negara dalam bentuk pinjaman dari pemerintah.
Ada bank-bank yang akan bangkrut.
pada tahun dua ribu tujuh belas
1999 lalu diberi hutang oleh negara dengan jaminan.
Nah, jaminan itu sekarang ada yang sudah dijual lagi oleh pemiliknya.
Ada orangnya lari ke luar negeri dan sebagainya.
Nah, kita mau ngerampasnya tidak bisa sebelum ada putusan pengadilan.
Mau dibawa ke pengadilan, orangnya belum ada, kan gitu kan.
Pak Mahfud cukup berani, ada yang bertanya juga.
Punya kekuatan apa Pak Mahfud kok bisa sebegitu beraninya?
Karena saya percaya nasib atau takdir seseorang itu sudah ditentukan oleh Allah.
Yang penting berdoa, berdoa saja kepada Allah ya.
Makanya selalu tawakal gitu. Allah Maha Penolong, mendampingi kita kalau kita sabar.
Kalau kita tabah, kalau kita yakin bahwa kita memperjuangkan hal yang benar.
Yang kita yakin benar dan kita tidak terlibat dalam kesalahan dengan sengaja.
Pasti manusia tuh ada kesalahan.
Ya, makanya ada Idul Fitri ini kan.
Biar membersihkan kesalahan.
Tapi kalau kesalahan dengan kejahatan itu bisa dibedakan.
Kejahatan itu biasanya yang membahayakan negara, membahayakan masyarakat.
Kalau kesalahan-kesalahan kecil gitu ya, itu tidak bisa dihindari kan.
Maka saya menghimbau kepada anak muda, anak-anak muda.
Para politisi muda yang masih punya masa depan yang jauh untuk mengabdi.
Jangan sekali-kali dengan sengaja melakukan kejahatan.
Karena begitu itu dilakukan, dia akan tidak bebas untuk bertindak, tidak berani.
Menindak apa, ngomong aja jadi tidak berani, apalagi bertindak gitu.
Nah, cukup berat kan?
Namun tentunya aktivitas padat tak boleh meninggalkan.
Nilai kekhusyukan ibadah Idul Fitri dan menyambung tali silaturahmi.
Eka Rima, Didin Iswandani, Probolinggo, Jawa Timur.